Dan untuk saat ini kami tergabung melalui sambungan Zoom dengan pakar hukum dari Universitas Indonesia, ada Hudri Sitompul. Selamat siang, Pak.
Ya, oke. Baik Pak Kudri, kita bahas terkait dengan apa yang tadi disampaikan dalam konferensi pers Pak Kudri.
Ada beberapa hal yang menarik. Yang paling pertama yang mungkin di bagian akhir dikatakan oleh Pak Kuntadi ya.
Sebagai Dir Penyidikan Jampidsus mengatakan bahwa kasus ini bukan kasus pidana biasa.
Karena dananya 10 triliun rupiah, kemudian kerugiannya mencapai 8,32 triliun rupiah.
Apa yang bisa Anda lihat dari kasus ini, Pak Hudri?
Ya, pasti perkara ini bukan perkara biasa, ini perkara korupsi. Nah,
Dari magnitude jumlahnya cukup besar, ya kan, itu nilai proyeknya 8 sekian triliun.
Saya kira saya nggak yakin bahwa uang yang disalahgunakan oleh menteri itu sejumlah itu.
Tapi nilai proyeknya 8,3, tapi ini cukup besar gitu ya.
Nah, saya kira yang terpenting bahwa dalam penetapan Johnny Plate ini sebagai tersangka.
Permasalahannya mestinya segala prosedur proses di dalam penetapan jadi tersangka.
Itu sudah terpenuhi, termasuk juga sudah memenuhi dua alat bukti yang cukup ya.
Jadi dua alat bukti yang cukup itu sebagaimana dimaksud di dalam pasal 184 KUHP.
Yaitu ada saksi, saksinya lebih dari satu, ada bukti surat, ya, dokumen-dokumen.
Mungkin juga ditambahkan dengan keterangan ahli. Keterangan ahli ini mungkin dari pemeriksaan keuangan.
Ya, misalnya dari akuntan.
Atau mungkin juga sudah ada pemeriksaan dari BPK gitu.
Nah, jadi saya kira itu menurut perkiraan saya itu sudah dipenuhi.
Karena yang dijadikan tersangka ini adalah menteri.
Jadi mungkin Kejaksaan Agung ya tidak akan sembrono atau sembarangan.
Untuk menetapkan Pak Johnny Plate sebagai tersangka.
Tetapi ini saya kira juga apa.
Kita memberikan acungan jempol kepada pihak kejaksaan.
Yang artinya menetapkan seorang menteri yang menjadi tersangka.
Jadi hukum itu diberlakukan kepada siapa saja, termasuk kepada menteri yang sedang menjabat.
Jadi saya kira ini menjadi catatan kita bahwa Kejaksaan Agung itu tidak pilih-pilih.
Siapa pun yang telah.
Memenuhi unsur-unsur tindak pidana korupsi.
Mungkin ini adalah mungkin bisa juga suap.
Bisa juga ini penyalahgunaan wewenang.
Atau juga bisa memperkaya diri sendiri.
Ini bisa akumulatif.
Perkiraan saya nanti tuntutannya ini akan berat gitu ya.
Karena selain jumlahnya yang ini.
Dan ini proyek yang sedang dikerjakan itu.
Proyek yang sangat yang diperlukan masyarakat.
Kalau nggak salah ini BTS.
Jadi ini untuk apa atau infrastruktur pendukung komunikasi seluler yang sangat dibutuhkan oleh masyarakat.
Baik, Pak Kudri.
Kemudian kalau tadi Pak Kurdi menjelaskan bahwa kemungkinan akan berat juga.
Tapi yang tadi dijelaskan terkait dengan peran dari Johnny G Plate ini disebutkan sebagai pengguna anggaran.
nah dari dua peran
Dari dua peran tersebut, Pak, kemudian juga ada pasal 2 dan 3 UU Tipikor yang kemudian menjerat Johnny G Plate.
Apa yang bisa ketahui dari hal tersebut?
Memang aliran dananya masih terus ditelusuri ya, Pak?
Ya, mungkin ini Pak Menteri ini kan sebagai pengguna ya.
Pengguna atau kuasa, bukan, dia bukan kuasa tapi pengguna anggaran.
Dan dia yang bisa menentukan.
Apa namanya, dan mungkin bukan dia menjadi pejabat pembuat komitmennya.
Artinya bukan kontrak atau apalah namanya, apakah itu surat perintah kerja atau kontrak.
Atau apa terhadap pihak ketiga atau kepada vendor, bukan dia.
Tapi Pak Menteri itu sebagai kuasa pengguna anggaran, ya dia yang menentukan.
Jadi kemungkinan ada beberapa, mungkin prosedur prosedurnya itu sudah dipenuhi.
Jadi tidak ada.
aturan-aturan yang dilanggar.
Tetapi dari segi anggaran mungkin anggarannya itu di markup ya atau ini.
Jadi saya kira kalau memang dikenakan pasal 2 dan pasal 3, jadi bukan pasal suap.
Artinya itu kalau pasal 2 ada aliran dana yang diterima oleh Pak Menteri, ya kan.
Tetapi kalau pasal 3, walaupun tidak ada aliran dana, tetapi karena ada penyalahgunaan.
Wewenang ya dari Pak Menteri ya sebagai kuasa pengguna anggaran bisa saja kena gitu.
Jadi seperti yang saya katakan tadi, pihak Kejaksaan Agung itu tidak akan sembrono untuk menetapkan Pak Johnny Plate.
Selaku menteri untuk menentukan pasal dua.
Dan ini ancaman hukuman pasal 2 dan pasal 3 ini berat sekali.
Ya, bisa hukuman mati seumur hidup.
Berat lah ya itu pasal.
Namanya pasal 2 dan pasal 3 Undang-Undang Korupsi.
Oke, ada kemungkinan akan mendapatkan hukuman paling berat, Pak Kudri?
Mengingat bahwa Pak Johnny G Plate Menkominfo.
Mungkin ya ancamannya kalau dituntut itu mungkin tidak sampai hukuman mati atau seumur hidup.
Paling tidak 20 tahun ya, itu saya kira sih paling sedikit.
Tuntutan ya, belum tentu putusan ya.
Jadi nanti penuntut umum.
Menurut perkiraan saya akan menuntut lebih dari 15 tahun.
Ya, itu bisa 20 tahun, 17 tahun.
Ya, jadi ini karena pertama yang saya katakan tadi, proyek ini adalah jumlahnya besar.
Dan proyek ini adalah vital.
Dan apa namanya ini posisi apa namanya Pak Johnny Plate sebagai menteri yang harus memberikan contoh dan harus menghormati hukum.
Justru sebaliknya ya, itu dia melanggar hukum.
Jadi saya kira hal-hal yang memberatkan beliau itu. Gitu.
Intinya cukup banyak hal yang memberatkan beliau ya Pak pada saat tuntutan dan juga putusan nanti.
Kemudian terkait dengan kembali lagi ke masalah peran dari Pak Johnny G Plate.
Ini Pak mengatakan tadi kemungkinan besar artinya sebagai pengguna anggaran dan juga yang menentukan kebijakan mengetahui ya Pak jika ada markup.
Kemudian juga ada dikatakan juga bahwa ada kemungkinan besar Pak Johnny G Plate.
Ini meminta beberapa persentase dari anggaran tersebut?
Iya, saya kira untuk membuktikan itu tidak mudah ya.
Tidak akan mungkin ada surat atau dokumen yang meminta seperti itu.
Tapi ini kemungkinan akan berdasarkan apa namanya keterangan saksi, ya, keterangan saksi atau.
adalah ada bukti.
Saya kira tidak ada.
Ini karena bukan penyadapan.
Jadi tidak ada rekaman sarapan.
Jadi ini kemungkinan besar ada berdasarkan keterangan saksi.
Jadi ada persesuaian keterangan-keterangan saksi dengan misalnya kita nggak tahu ya nanti itu kan bagaimana uang itu apa namanya masuk, pasti itu kan masuk ke apa rekeningnya vendornya ya, ke pihak ketiga atau kontraktornya.
Nah, dari situ nanti kan bisa ditelusuri.
Dan biasanya ada catatan-catatan biasanya ya, dari catatan keuangan perusahaan vendornya itu dia akan mencatat sekian untuk siapa, sekian untuk siapa dan ini.
Jadi saya kira untuk membuktikan bahwa ada penyalahgunaan wewenang atau juga mengenai aliran dana itu didukung oleh keterangan saksi dan dokumen saya kira itu ya.
Jadi tidak dokumen berarti surat.
Dokumen resmi, tapi bisa berupa catatan-catatan keuangan atau pembukuan dari perusahaan itu.
Nah, jadi perannya Pak Johnny Plate tentu bukan, Pak Johnny itu kan bukan panitia pelelangan dan Pak Johnny itu bukan pejabat pembuat komitmen, tetapi dia selaku kuasa pengguna anggaran dan sebagai menteri, ya kan, karena apa namanya, baik pejabat pembuat komitmen.
Maupun panitia pelelangan itu adalah bawahannya dari Pak Menteri.
Jadi Pak Menteri itu ya, mungkin tidak langsung menyatakan bahwa harus A, B, C dan memenangkan perusahaan A, B, C itu, tetapi dengan bahasa tubuh, dengan bahasa-bahasa yang tidak langsung itu menunjukkan bahwa akan apa namanya menunjukkan untuk menentukan kepada suatu perusahaan.
Atau satu vendor. Jadi itu saya kira berdasarkan jadi peran dari Pak Johnny Plate itu didukung oleh bukti saksi atau bukti dokumen. Jadi ada persesuaian antara keterangan saksi-saksi yang satu dengan lain, ada persesuaian dengan keterangan saksi dengan dokumen. Demikian, Mbak.
Oke, baik. Nampaknya akan ini artinya kemungkinan besar guliran hukum ini akan sangat panjang dan lama, Kak Pak Hudri, karena kita mengingat sudah ada 5
Tersangka sebelumnya dan masih ada 6 yang saat ini pun masih diperiksa di Kejagung. Akan seluas apa guliran hukum ini dan siapa-siapa saja yang nantinya bisa kemudian akan diperiksa kembali oleh Kejagung?
Iya, tadi saya dengar dari berita itu bahwa bersamaan dengan Pak Johnny Plate itu didengar keterangan saksi-saksi lain dari keterangan dari pejabat-pejabat di lingkungan Kominfo.
Nah, itu saya kira perkara yang lain itu bisa berkasnya dipisahkan. Tetapi apakah ini perkara ini akan lama untuk dilimpahkan? Saya kira ini perkaranya ini tidak lebih dari 3 bulan itu akan dilimpahkan.
Karena ini menyangkut aturan mengenai ketentuan pembatasan penahanan. Karena Pak Joni ini katanya dari berita ini kan setelah diperiksa.
Langsung ditahan. Betul. Artinya kan itu penahanan itu kan ada jangka waktunya. Jadi perkiraan saya paling lama itu 3 bulan akan dilimpahkan.
Tapi bisa juga sebulan dari sekarang itu perkara itu sudah bisa dilimpahkan ke pengadilan.
Nah, jadi kan ini sebelum Pak Joni ini ditetapkan sebagai tersangka, tentu kan pihak penyidik kejaksaan itu telah melakukan pemberkasan.
Artinya memberkas, mendengar keterangan saksi-saksi, mengumpulkan dokumen dan alat bukti yang lain, itu sudah cukup, tinggal dirapikan.
Saya kira, nah itu dan menunggu dari satu dua saksi yang terkait dengan berkas perkaranya Pak Joni. Jadi untuk jangka waktu penahanan itu.
Itu kan tentu sudah memperhitungkan dengan persiapan administrasi yang diperlukan dengan jangka waktu yang terbatas itu.
Jadi itu kan ada batasnya ini, saya kira untuk tahap pertama itu akan ditahan selama 20 hari.
Setelah itu bisa diperpanjang oleh pengadilan gitu.
Atau ini karena ini kan masih sifatnya penyidikan, artinya itu penyidik.
Bisa kalau 20 hari itu sudah habis, itu bisa dimintakan ke penuntutan. Nah, karena penyidiknya ini adalah kejaksaan dan penuntutnya kejaksaan, saya kira itu akan lebih cepat prosesnya ya.
Jadi menurut kesimpulannya bahwa segala pembatasan waktu penahanan dan persiapan kelengkapan administrasi pemberkasan itu sudah dipersiapkan menurut saya.
Meskipun dipastikan bahwa kasus yang strategis atau juga proyek yang sangat dibutuhkan oleh masyarakat tetap berjalan meskipun ada kasus yang menjerat.
Tapi tentu semua berjalan dengan waktu dan berharap tidak berlarut-larut ya Pak untuk proses penanganan hukumnya.
Terima kasih Pak Hurdi Sitompul, pakar hukum dari Universitas Indonesia sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.